Setelah tadi kita melihat bagaimana suasana Jakarta dengan social distancing.
Kita akan lihat di luar negeri, kita akan sapa WNI kita yang ada di Inggris.
Sudah terhubung dengan Rilda Taneko, warga negara Indonesia yang saat ini berada di Inggris.
Tepatnya di kota Lancaster.
Halo, selamat malam Mbak Rilda. Apakah Anda sehat hari ini?
Iya, sehat, alhamdulillah.
Oke Mbak, boleh dijelasin nggak kalau di kota London ini lockdown?
Kalau di Lanchester seperti apa, Mbak?
Di Lancaster kita disarankan untuk stay at home.
Dan kalau memang ada keperluan yang sangat penting, kita harus menerapkan social distancing.
Tapi kita masih diizinkan untuk keluar untuk beli makanan, beli obat.
Atau untuk berjalan-jalan mencari matahari, udara segar, itu masih dibolehkan.
Kalau di sana sendiri dari informasi yang Anda dapat, ada nggak yang positif COVID-19, Mbak?
Di Lancaster ada, tapi kita tidak tahu pasti berapa per kota.
Yang kita tahu adalah di tingkat provinsi.
Jadi di Lancashire namanya itu ada 51 orang.
Pernah nggak Mbak terjadi panic buying?
Atau Mbak sekarang merasakan harga-harga kebutuhan pokok ini mulai naik karena permintaan yang banyak?
Bagusnya di Inggris, pemerintah memberikan hotline khusus untuk
Laporan jika ada toko-toko yang menaikkan harga.
Dan toko-toko ini bisa didenda jika memang terbukti bersalah memainkan harga.
Dan kalau panic buying, iya ada.
Minggu kemarin itu rak-rak di supermarket hampir kosong semua.
Jadi terutama barang-barang kebutuhan pokok, barang-barang yang tahan lama.
Makanan kaleng, beras, pasta. Itu sampai sekarang pasta masih kosong di supermarket dekat kami.
Dan obat-obatan. Juga susu untuk anak-anak balita itu susah didapat.
Kalau Mbak sendiri sekarang lagi kekurangan apa nih, Mbak?
Atau semuanya sebenarnya sudah dipersiapkan dari jauh-jauh hari?
Kebetulan aku hari Minggu kemarin, bukan minggu ini ya, tapi minggu yang lalu lagi.
Aku baru belanja mingguan.
Dan saat itu supermarket masih normal, semua masih biasa, stok masih penuh.
Walaupun temanku di London sudah bilang di London sudah mulai panic buying.
Di Lancaster belum sama sekali.
Jadi aku belanja seperti normal, tapi aku kehabisan beras.
Lalu aku pergi ke toko Asia dan saat itu sudah habis beras.
Jadi aku balik lagi ke supermarket dan hari Selasa aku balik itu sudah kosong.
Jadi semua sudah hilang.
Itu seperti mimpi juga, masalahnya satu hari normal, besoknya itu orang-orang sudah panik, sudah berjubel.
Sudah, apalagi seperti tisu toilet juga itu sudah habis semua.
Untungnya toko Asia dekat kami pemiliknya orang Malaysia dan dia bilang sebentar lagi akan datang lagi stok.
Jadi kami diantar ke rumah.
Jadi kami tidak perlu lagi keluar.
Terakhir Mbak, boleh di.
Jubel dengan semua panic buyers karena sama saja saling menularkan nanti kan.
Mbak, terakhir Mbak, pernah nggak komunikasi dengan KBRI untuk menanyakan, mereka mungkin menanyakan ke kehidupan Mbak di sana bagaimana begitu?
Untuk KBRI enggak.
Tapi KBRI sangat aktif mulai dari awal tercetus ada kasus di Yorkshire.
Pertama di UK.
Itu KBRI langsung kirim email ke kita semua, memberikan informasi apa yang harus kita lakukan, mulai dari cuci tangan atau menjaga jarak seperti itu.
Dan sekarang KBRI memberikan nomor hotline khusus untuk posko pengaduan, juga untuk informasi apa saja.
Jadi kita ngerasa tenang juga karena KBRI siap.
Baik, terima kasih perbincangannya malam hari ini Mbak Rilda Taneko.
Ini warga negara Indonesia yang berada di Lancaster, Inggris.